Macan tutul ini masuk perangkap besi yang dipasang warga Dusun Cikupa, Lumbung, Ciamis, Jawa Barat, Kamis pagi.
Tak ayal, penangkapan macan tutul itu membuat gempar ratusan warga desa Cikupa yang berada di kaki Gunung Syawal, Ciamis.
Menurut warga, macan tutul ini sudah meneror warga kaki Gunung Syawal selama 4 bulan terakhir.
Karena memangsa ternak dan anjing peliharaan pada malam hari.
Warga sudah sering menangkap macan jenis ini.
Yang menarik, warga menduga macan tutul yang masuk perangkap kali ini pernah ditangkap beberapa tahun lalu.
Karena ditemukan GPS collar terpasang di bagian leher sebagai tanda untuk mengamati keberadaan hewan langka tersebut.
Masyarakat meminta BKSDA wilayah 3 Ciamis menanganinya agar macan tutul tak lagi meneror warga.
Warga desa Rantau Kroya dibuat geger oleh penemuan seekor ikan pari air tawar berukuran besar pada Kamis pagi.
Ikan pari tersebut ditemukan tersangkut di salah satu jaring.
Nelayan yang airnya surut. Dibutuhkan.
10 orang untuk mengangkat ikan pari itu dari perairan yang keruh.
Dalam video yang menjadi viral di media sosial, terlihat ikan pari yang sudah mati tersebut sedang dikerumuni warga setempat.
Tim Liputan CNN Indonesia.